Ujungnya itu ujung tangan Bapak searah sama perut saya. Jadi misalkan dia safety lah di sini. Ujungnya saya pegang erat karena tidak 100% itu tidak harus percaya sama alat. Takutnya, makanya saya betul-betul pastikan beliau aman. Pada saat masih pertama putarannya masih